Satu dari 462 anggota kelompok petugas pemungutan suara atau KPPS di Makassar.
Kembali menjalani rapid test sejak 2 hari terakhir.
Rapid test di Rumah Sakit Sayang Bunda Jalan Herstaning terpaksa digelar.
Lantaran masih saja di antara penyelenggara pemilu ini yang reaktif.
Bahkan hingga 2 sampai 3 kali pemeriksaan.
Alhasil, langkah tes swab ditempuh KPUD Makassar.
Dibantu tim Satgas COVID-19 dan Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Makassar.
Tes swab digelar Senin siang di kantor KPUD Makassar, Jalan Antang Raya, Manggala.
Anggota KPPS pun silih berganti menjalaninya.
Sebenarnya lebih bagus yang begini karena sebelumnya kan saya reaktif dua kali.
Dan saya rasa juga tidak ada gejala-gejala yang kayak ke positif corona.
Begitu, jadi mungkin untuk memastikan.
Ikan yang lebih bagus itu suap begini.
Anda masih pasti merasa lebih aman ya?
Iya, lebih terjamin lah. Kita masuk anggota.
Jelang sore, hanya 20-an yang diswab.
Puluhan lainnya mundur dari anggota KPPS lantaran takut disuap.
Sehingga KPUD Makassar harus merekrut kembali 20 orang anggota KPPS baru.
Mereka juga harus menjalani rapi tes hingga tes swab.
Hasil rapidnya tadi sudah keluar dan itu sudah terurai.
Dan itu yang kami tunggu untuk melakukan swab hari ini.
Untuk memastikan, karena teman-teman yang sudah menjadi KPPS.
Juga tetap punya hak untuk menjadi penyelenggara.
Tetapi harus ada jaminan bahwa mereka betul-betul resmi bersih dari hal-hal yang kita takutkan bersama.
Apabila dari 20-an anggota KPPS baru juga masih reaktif ataupun positif COVID-19,
KPUD Makassar memastikan penyelenggaraan Pilkada Makassar.
Meski hanya 6 anggota KPPS di tempat pemungutan suara.
Ada 2.394 TPS tersebar di 15 kecamatan di Kota Makassar.
Siap gelar pilkada serentak 9 Desember nanti.